Oh, bekas ini. Kalau ini gua.
Pakai bisa jadi babi.
Nggak percaya. Kalau gua jadi babi besok gua mengepet. Palanya ini. Palanya ini. Lu mah kalau ngepet nggak tahu cebok. Tuh. Nih lu pakai nih kalau nggak percaya. Coba.
Gus, itu teman kita.
Wah, iya bener si Amung tuh. Babi tuh, babi.
Suaranya engku sama si Jaya dan Iya, emang dia itu. Masa dia jadi babi lagi? Mung.
Saya kan udah ditembak tuh tadi sama si bos kecil tuh.
Si Kerdil. Ya main darto gua ditembakin.
Jadi orang lagi nih.
Untung gue ditembakin sama Endarto.
Ini aneh bin ajaib ini.
Gak percaya dah kalau dia bisa jadi babi.
Terus jadi orang lagi.
Ini berkat jilbab.
Ini jubah ini. Oh, bekas ini. Kalau ini gua pakai bisa jadi babi. Kalau gua buka bisa jadi orang. Iya. Nggak percaya. Nggak percaya. Nggak percaya. Percaya. Masa baju jadi babi?
Apaan ini? Sini. Coba Coba gua kurang percaya aja beneran. Gua pakai tahu. Coba. Kalau gua jadi babi besok gua mengepet. Palanya ini. Lu kalau ngepet nggak tahu cebok. Tuh.
Lu pakai nih kalau nggak percaya. Coba.
Bre, Bre, hah? Gua udah jadi babi belum ini?
Udah. Ganteng gak gue nih?
Aduh, buset deh. Gua nih ganteng mah nih.
Tanya Pak Amung. Mung, Mung.
Among, apa? Gue udah jadi babi nih, Mong.
Ganteng ya ganteng.
Bulu lu ini udah body bonding.
Dan, dan, dan.
Saya ini rumah keren dan. Iya.
Gesang begitu. Angus.

Lu percaya nggak?
Itu jubah manjur.
Pada semua kasih.
bener manjur ini gue jadi babi dah bener dah
Bener dah. Udah nerus aja lu jadi babi.
Duit gua.
Tapi gue juga pengen lah nyoba.
Ini Madan, Madan mau Madan. Gua.
Juga dah gantian. Boleh juga, Bang. Boleh. Boleh. Coba, coba. Ya, coba dah. Lepas, lepas, lepas. Iya, lepas. Aduh. Gimana? Gimana? Ganteng.
Gak gue ganteng.
Coba, coba enak. Ya, ya, pegang ya.
Mantap Dan. Biar pada dapet jatah.
Waduh, jadi berapa deh?
Ya, Sunta. Ya. Gus. Gue jadi babi monyong.
Nih. Nah, Dan, lalu jadi babi.
Lu gede apa kayak gajah.
Babi, pantat gua manusia ini. Pantat monyet.
Kayak pakai mukena sih semut.
Namanya babi ilegal. Sunta.
Sunta, gua jadi babi.
Bugil. Jadi babi besok gua pasangin togel. Bingung ini gua, lu mending udah utuh. Nah itu muka lu.
Jadi babi.

Iya, gua jadi malu kalau begini nih. Depan orang bahaya gua. Waduh. Waduh. Aduh. Aduh. Jadi
Percaya kagak? Waduh, bener juga ya. Komandan, komandan jangan di belakang.
Ini benar-benar ampuh. Kalau begitu ini buat senjata kita nih.
Bos, yang bener aja. Itu kan juragan kambing kurban, Bos. Bisa kualat kita.
Ah, cebol. Dia bandar besar.
Kurban-kurban di DKI dia yang pegang.
Eh, sembarangan lu.
Tuh, bukan masalah besarnya atau kayanya, Bos.
Tapi ini kambing kurban, Bos.
Dia juga dagangnya kagak jujur.
Beli 10 perak dijual 70 perak.
Udah sikat habis saja.
Ya udah kalau gitu kita epet aja, Bos.
Si Cebol keterlaluan dia. Masa sama kambing-kambingnya diangkut juga kalah. Bukan main.
Situ. Gua perlu duitnya doang nih, duitnya. Lain sama dompet-dompet yang lu ambil kagak apa-apa.
Ilah di kambingnya diambil juga.
Aduh, cebol, cebol, ngerjain gua lu.
Aduh, aduh, lihat tuh dia.
Ngeliatin gua aja ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Cebol, lu keterlaluan banget lu ya.
Masa di kambing gembel diangkut juga lu?
Kalau buat gue mah kambing yang VIP.
Ngerti kagak? Gua perlu duitnya aja.
Ini bisa berapa bisa ketahuan orang sama.
Sekampung sama si Bandar Haji.
Sebentar lagi dia mau sholat subuh.
Udah, Bos. Habis mau gimana lagi?
Udah terlanjur, Bos.
Kita buat sate aja di rumah, Bos.
Bener, bener. Iya.
Lo jangan nyangka gue hilang.
Lo orang tidur.
Tidur ini siapa lagi yang ngambil selain lo?
Tuh, kalian balik.
Aduh, masa duit hilang, kambing juga hilang.
Gimana sih lu, Bram?
Pasti ada yang ngerampok nih.
Aduh, bagaimana sih, Bram?
Masa gitu dagang kambing gembel pulang jadi gembel?
Emang lo gembel.
Omongan lu begitu amat sih sama gua.
Kejem lu, jahat lu ya.
Tega lu ya.
Gua kagak mau tahu.
Eh.
Dasar mata yuyu lo.
Habis bagaimana dong, gue rugi kalau begitu dong.
Aduh, kambing hilang.